Satuan Tugas Pengendalian Pencemaran Udara.
Bentukan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Menerjunkan 100 personel teknis fungsional untuk mengawasi berbagai sumber pencemaran udara tidak bergerak yang ada di Jabodetabek.
Ada dua faktor utama penyebab polusi di Jabodetabek.
Yang pertama adalah kendaraan bermotor dan industri tenaga uap. Ya.
Ini ada dua jenis sumber pencemaran utama.
Pertama adalah kendaraan bermotor.
Tapi juga yang lainnya, pertama adalah kendaraan bermotor.
Yang kedua adalah ini bukan urutan ya.
Jadi dua sumber utama pencemar yang kami identifikasi di wilayah Jabodetabek ini.
Kendaraan bermotor dan juga dari emisi kegiatan-kegiatan industri.
Termasuk di dalamnya pembangkit ya, listrik ya, tenaga uap.
Satgas KLHK yang dipimpin oleh Rasio Ridosani.
Senin siang mengecek langsung kawasan industri.
Salah satunya perusahaan industri batubara di Marunda, Jakarta Utara.
Jadi saat ini beberapa dari tim.
Satuan Penegakan Hukum dari KLHK.
Sedang meninjau langsung lokasi yang terindikasi.
Yang diduga ada pencemaran polusi udara.
Tapi kita akan melihat seperti apakah nanti yang diuji.
Kemudian yang dijelaskan oleh KLHK langsung.
Saat melakukan pengecekan, tim Satgas kesulitan mengakses lokasi.
Perusahaan bernama Erna tidak ingin memberikan keterangan kepada awak media.
Namun dia mengaku secara informal.
Perusahaan memiliki izin resmi.
Satgas menolak wawancara di lokasi.
Satgas hanya memasang alat ukur untuk mengetahui kualitas udara.
Yang ada di kawasan industri tersebut.
Jika dalam pengawasan terdapat hal yang melanggar aturan,
Perusahaan yang sudah dicek dapat dikenakan sanksi.
Seperti wajib memperbaiki alat yang dipakai.
Sanksi administratif, dan yang paling berat, sanksi pidana.